Sendirian. Wih, sendirian aja, Neng. Mau ditemenin nggak? Mau ikut kita-kita juga boleh.
Kok diam aja, Neng? Lagi seriawan ya? Mas, mas, mas ya, saya mau tanya ya. Nggak pakai pegang.
habis ini sebelum nganterin lo ke hotel venus
Lu nggak tahu siapa gua? Hah? Tahun berapa lu nggak tahu gua? Hah? Baru kemarin sore. Duit lu cepetan.
Ada perlu. Ya. Yuk. Yuk. Yuk. Yuk. Ya, ayo, ayo. Nah. Ngapain kita ke sini? Ya, di sini tempat gua olahraga biasanya.
Ada ototnya kuat makanya.
Ah, udah diam, diam, diam. Gue tahu. Memang kelihatannya nggak ada apa-apa di sini.
Tapi ya gini lah gue kalau latihan nggak perlu pakai alat-alat gede-gede.
So iye, kayak bisa aja. Yang penting repetisinya. Ini gue contohin. Lo bantuin gue sini.
Lo duduk sini.